Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK menduga ada uang triliunan rupiah yang masuk ke Indonesia yang tak dilaporkan alias ilegal.
Dalam diskusi daring pada Rabu 23 November, Kepala PPATK Ivan Yustiavandana mengatakan adanya temuan uang triliunan rupiah itu terungkap setelah pihaknya mencurigai banyaknya uang tunai yang diperoleh ketika lembaga penegak hukum melakukan operasi tangkap tangan. Sebaik mungkin. Tapi di satu sisi dari sisi security bad guy-nya tetap bisa kita bisa proteksi Indonesia agar mereka tidak masuk. Nah, dalam beberapa kesempatan memang kita melihat korelasi.
Menurut Ivan, penelusuran dilakukan dengan membandingkan data bawaan uang tunai melintasi batas negara atau cross border cash carrying dengan aplikasi Passenger Risk Management atau PRM milik Bea Cukai.
Dan hasilnya menunjukkan nama satu orang tercatat hanya 4 kali melaporkan membawa uang tunai ke Indonesia.
Sementara itu jika ditelusuri melalui aplikasi PRM, satu orang tersebut mencatat 154 kali masuk ke Indonesia dengan membawa uang tunai.
Adapun besaran uang mencapai 15 miliar rupiah sekali tenteng yang jika kemudian dirata-ratakan total ada potensi 12 triliun rupiah yang tidak dilaporkan.
PPATK juga mengungkapkan ada sebuah pusat belanja di Singapura yang digunakan untuk menukarkan uang asing dalam jumlah besar.
Lalu saya kirim orang ke sana. Ternyata di sana di Singapura itu ada satu mall yang khusus buat supermarket uang asing.
Jadi orang-orang Indonesia yang datang ke sana nih Pak Menteri, dia cuma bawa kopernya itu bisa satu jari dua jari gitu ya, ke sana gitu. Tukar di sini nih, tukar di sini.
Lalu dibawa ke Indonesia terus digotong. Ada foto terkait dengan gotong ke taksi dan segala macam.
Ini supermarketnya, ini orang Indonesia semua.
Nah, lalu kita informasikan bea cukai, ada yang begini. Nah, coba random saja begitu ditangkap, Pak Askolani berhasil menangkap segini besar.
Nah, segini besar.